Saya nggak bisa kasih tahu Pak Randy soal ini.
Saya sudah janji sama Ricky untuk kasih dia waktu.
Nama majalahnya itu.
Dan itu terbitan tahun 2006.
Bulan berapanya saya nggak terlalu ingat.
Karena udah lumayan lama juga.
Jujur aku takut banget kehilangan dia, Ma.
Tapi aku juga gak mau durhaka sama mama.
Aku gak mau ngambil keputusan.
Mama adalah segalanya buat aku, Ma.
Aku bisa merasakan betapa Michelle mencintai Angga.
Tapi sebelumnya kita berdoa dulu ya.
Aku mau kirim doa buat Opa Surya.
Ya Allah, tolong sembuhkan Opa Surya ya.
Semoga Opa Surya cepat sembuh.
Cepet kembali ke rumah.
Terima kasih ya Allah.
Aku juga mau istirahat.
Jaga aku malam ini ya Allah.
Jangan biarin aku takut.
Aku tidur dulu ya, Oma.
Rena cucu oma tersayang.
Pak Surya kenapa ya?
Untuk mencari tahu siapa yang ganti passwordnya.
Orang.
Ganti itu pakai handphone, Ma.
Dan nomor teleponnya udah dilacak.
Nomor handphone itu punyanya Mama Sarah.
Apa ada hubungannya dengan masalah akun memori cloud Roy?
Ini begitu berat buatku.
Dan ini pasti berat juga buat Pak Surya.
Apa yang akan terjadi nanti?
Kalau benar ternyata Elsa pelakunya.
Apa hubungan keluarga ini akan tetap baik-baik saja?
Randy, terima kasih ya.
Mama udah diajak makan di restoran seafood kayak begini.
Restorannya juga mewah.
Masakannya juga enak.
Aduh, Mama seneng banget.

Alhamdulillah kalau mama suka.
Tapi Mama tuh lebih suka lagi kalau makannya itu jangan berdua terus, Ren.
Sekali-kali ajak pacar kamu gitu loh, makan sama mama.
Kapan nih Mama diajakin?
Lihat di sana deh.
Itu bukannya Pak Martin ya?
Kayak mama tahu dia deh.
Kan pernah datang ke apartemen kita toh.
Pas banget ketemu di sini.
Saya kan belum dapat majalahnya Ricky dari Pak Martin.
Mama tunggu sini ya sebentar.
Aku mau ketemu Pak Martin dulu.
Ini jadwal photoshoot kamu besok.
Ada di dua tempat.
Jadi mulai subuh kita udah jalan.
Oh, besok dua tempat, Om.
Bisa kebetulan gitu ya kita ketemu di sini.
Silahkan duduk.
Terima kasih, Pak.
Ya, kebetulan saya juga lagi makan bareng mama saya di sana.
Bapak bilang mau carikan majalah.
Waktu Ricky dan Mbak Elsa jadi model, Pak.
Apa Bapak udah ketemu sama majalahnya?
Soalnya saya tungguin dari waktu itu.
Saya malah dapat kabar kalau Bapak menghilang.
Saya cuma ada beberapa urusan di luar kota.
Dan untuk majalah.
Saya belum bisa menemukan majalah itu.
Kalau gitu boleh saya tahu nama majalahnya dan tahun berapa terbitnya, Pak?
Biar saya coba cari sendiri.
Saya nggak bisa kasih tahu Pak Randy soal ini.
Saya sudah janji sama Ricky untuk kasih dia waktu.
Nama majalahnya itu.
Dan itu terbitan tahun 2006.
Tapi bulan berapanya saya nggak terlalu ingat.
Karena udah lumayan lama juga.
Oh gitu ya, Pak.
Baik, nanti saya akan coba cari.
Terima kasih untuk informasinya, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Mari. Mas.
Emangnya si Ricky pernah pemotretan di majalah City Style?
Bukannya waktu itu Om pernah bilang
Majalah City Style itu kurang benefit buat Ricky.
Sakti, kamu gak usah ikut campur ya.
Kamu diam aja.
Ini gimana? Udah selesai?
Yaudah, kita balik.
Ren, gimana? Kamu tanya apa Pak Martin?
Ini mah, tadi aku nanyain soal majalah yang dijanjiin Pak Martin sama aku.
Apa ini cuma perasaan saya aja ya?
Setelah saya samperin, Pak Martin buru-buru pergi.
Kayak menghindar gitu.
Lagi ya kamu mau? Ini masih ada loh udangnya.
Enak ya, Ren, masakannya.
Restorannya cukup mewah ya.
Ya Allah, Pak.
Aku khawatir banget tuh sama papa.
Aku takut papa kenapa-napa, Pa.
Tapi papa baik-baik aja kok.
Kenapa sih Bapak selalu bilang kayak gitu?
Selalu bilang baik-baik aja, Pak.
Papa tuh lagi gak baik-baik aja.
Kenapa Papa gak cerita sama aku?
Aku udah tahu semuanya dari Mas Al dan Mama.
Papa seperti ini karena papa juga lagi mikirin.
Masalah Roy.
Makanya papa berantem sama mama.
Udah, tolong jangan pikirin itu ya.
Biar aku dan Mas Al aja yang cari tahu.
Papa harus pikirin kesehatan papa.
Papa juga udah janji sama aku kan.
Papa harus sehat.
Karena sebentar lagi papa kan udah punya cucu.
Dari aku dan Elsa.
Papa udah ketemu sama Elsa.
Dan Papa udah bicara sama Elsa.
Elsa yang pinjam HP mama.
Dan masuk ke memori cloudnya.
Aku
Aku.